Sejumlah produsen otomotif memamerkan unit-unit kendaraan baru mereka dalam ajang GIIAS 2019.
Dan yang menarik di gelaran kali ini adalah lahirnya kembali generasi terbaru dari kendaraan yang pernah berjaya di masa lalu.
Yang kini sudah memiliki tampilan yang mengikuti tren.
Namun tidak mengurangi ciri khasnya, koresponden CNN Indonesia memiliki laporannya untuk Anda.
Ada total 40 unit kendaraan baru yang diluncurkan dalam ajang pameran otomotif milik Gaikindo di 2018.
Beberapa produsen di antaranya meluncurkan kembali produk lama mereka, namun dengan tampilan yang baru.
Salah satunya adalah Suzuki Jimny.
Bangun dari tidur panjangnya sejak produksi terakhir.
dan terakhir dari generasi keduanya di indonesia pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Mobil SUV kompak ini akhirnya kembali muncul dengan tampilan yang lebih segar.
Berbekal dimensi yang sedikit lebih besar dari dua generasi sebelumnya,
Serta beberapa penggunaan ornamen ala kendaraan masa kini.
Membuatnya terlihat macho, namun tetap dengan selera milenial.
Lampu depan LED dengan proyektor, warna yang eye-catchy,
Serta penggunaan ban model cruiser cukup membuat mobil ini nyaris terlihat seperti Jeep Wrangler.
Dari Amerika Serikat.
GIIAS 2018 dianggap sebagai momen yang tepat bagi Suzuki.
Untuk sekedar mengobati rindu dan rasa penasaran para pecinta otomotif di Indonesia.
Mobil ini disematkan mesin bertipe K15B 1500 cc.
Masuk ke bagian kabin, ciri khas dari Jimny memang masih terasa.
Yakni keterbatasan ruang bagi penumpang di bagian belakang dan juga barang bawaan.
Namun mobil Jimny memang sepertinya lebih cocok.
bagi para penghobi off-road ketimbang dijadikan sebagai mobil keluarga sehari-hari.
Kembali muncul dengan tampilan segar dibanding generasi-generasi sebelumnya.
Tidak membuat mobil ini dilengkapi fitur yang futuristik.
Kalau di 2017 yang lalu, Mitsubishi Xpander menjadi primadona dari pameran yang diadakan oleh Gaikindo ini.
Di 2018, mobil yang ada di sebelah saya mencuri perhatian banyak pengunjung.
Suzuki Jimny. Lalu bagaimanakah impresi pertama dari mobil yang baru bangun tidur dari tidur panjangnya selama lebih kurang 20 tahun ini?
Kita akan lihat bagian dalamnya.
Begitu melihat interior bagian dalam mobil Jimny ini,
Tidak ada yang terlalu spesial karena hampir mirip dengan kebanyakan mobil SUV yang sudah beredar di jalan raya.
Seperti misalnya tuas rem tangan ini dan juga perpindahan untuk four wheel drive.
Semuanya masih menggunakan tuas mekanis, belum elektrik.
Tetapi plusnya di sini sudah ada air conditioner yang climate control.
Ya, bukan sesuatu mobil yang mengecewakan, tapi juga bukan yang terlalu istimewa.

Mobil ini memang seakan dibuat dan dihadirkan dari sejarah.
Bahkan Presiden Joko Widodo pun sempat tertarik untuk melihat-lihat.
Saat dirinya membuka pameran otomotif terbesar di Indonesia ini.
Kita mengukur respon.
Sebetulnya berapa kuat sih respon konsumen ini terhadap Jimny itu harapannya.
Karena untuk memutuskan satu kita mau.
Memasarkan otomatis butuh data.
Kemudian dari situ kita bisa mungkin bisa hitung lah ya.
Bisa perkirakan berapa sih kebutuhannya per bulannya.
Bagi Anda yang menantikan mobil ini, harap bersabar.
Karena Suzuki belum merilis harganya ataupun meluncurkannya secara resmi.
Selain Suzuki Jimny, satu kendaraan legendaris lainnya adalah sepeda motor Honda.
Motor yang juga baru dibangunkan sejak terakhir kali diproduksi sekitar tahun 70-an.
Kembali dihadirkan oleh Honda.
Mengusung mesin berkapasitas 125 cc, motor ini tetap memiliki bentuk yang sama.
Yang membedakan hanyalah tampilan yang sudah menggunakan desain dan teknologi modern.
Mulai dari lampu LED, perpaduan speedometer digital,
Dan juga pendingin udara untuk mesin, serta digunakannya smart key.
Untuk mengoperasikan motor ini.
Super Cub itu kan salah satu brand Honda yang sangat sangat strong.
Sehingga banyak yang menginginkan motor ini.
Kalau secara volume memang tidak banyak.
Tapi banyak yang merindukan model-model klasik tapi modern seperti ini.
Nah, model-modelnya yang timeless desainnya kita coba hadirkan ke sini, ke GIIAS ini.
Harga yang ditawarkan untuk satu unit motor ini mencapai 55 juta rupiah.
Dengan batasan kuota tahun ini sebanyak 40 unit saja.
Jika bicara soal harga, memang akan terlihat adanya kesenjangan dengan bentuk dari kendaraannya.
Namun, semua kembali kepada para pecinta otomotif itu sendiri.
Apakah Anda tipe pengguna yang mempertimbangkan fungsi dan tampilan semata?
Ataukah Anda merupakan bagian dari penikmat perjalanan panjang?
Sejarah dari kendaraan-kendaraan legendaris ini. Albi Pratama, Tangerang.
Selatan.